Upaya pencarian penumpang dan badan pesawat Lion Air JT610 yang dilakukan pihak Kesatuan Pengamanan Laut dan Pantai atau KPLP Tanjung Priok.
Di sekitar perairan Tanjung kembali menemukan petunjuk jatuhnya pesawat tersebut.
Tim KPLP menemukan pecahan badan pesawat dan bagian tubuh korban serta mendapatkan pakaian seragam pramugari yang masih utuh.
Inilah seragam pramugari yang ditemukan tim Kesatuan Pengamanan Laut dan Pantai Tanjung Priok.
Seragam pramugari ini diserahkan ke posko utama di dermaga JICT 2 Pelabuhan Tanjung Priok, Selasa petang.
Kondisi seragam pun tampak utuh dengan motif khas pramugari maskapai Lion Air.
Menurut Koordinator Lapangan Tim SAR KPLP Tanjung Priok, penemuan seragam ini berada di sekitar 5 mil dari titik yang diduga lokasi jatuhnya pesawat.
Dalam pencarian kali ini, pihaknya menerjunkan 150 personil dengan 6
kebetulan juga kami menemukan pesawat yang berada di sekitar lima mil dari titik yang diduga lokasi jatuhnya pesawat
Kami menemukan pakaian pramugari, jadi pakaian bawah, bawaan masih utuh.
Dan sendal yang masih utuh satu dan yang satu sudah hancur.
Korban itu sudah menjadi pecahan-pecahan, sudah hancur.
Jadi kalau saya mengidentifikasi satu persatu jelas nggak bisa.
Sehingga kami pun tidak bisa memprediksi berapa jumlah korban yang saya temukan tadi.
Hanya kami berhasil mengangkat 3 kantong mayat penuh yang sudah kita serahkan ke posko.
Harto juga menyatakan akan menambah armada kapal untuk pencarian lanjutan.
Mengingat setelah hari ketiga dan selanjutnya, biasanya jenazah yang tenggelam akan muncul ke permukaan.
Sementara setelah tim Basarnas menemukan seragam milik pramugari,
Orang tua salah satu pramugari pesawat Lion Air JT610, Mary Yulianda,
Di perumahan Golden Kirana Cisoka, Tangerang, Banten, bertolak menuju Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta.
Selain memberikan data antemortem, orang tua Mary sengaja datang ke rumah.
Sakit Polri untuk memastikan kondisi dan keberadaan putrinya yang rencananya akan menikah tahun depan.
Menurut Ketua RT setempat, Mary Yulianda bersama kedua orang tuanya baru 6 bulan tinggal di perumahan Golden Kirana, Cisoka, Tangerang.
Putri tunggal pasangan Yulianda dan Aida ini sudah 2 tahun bekerja sebagai pramugari di maskapai Lion Air.
Sekarang lagi di rumah sakit Kramat Jati. Lagi pada nunggu, tadi saya bel begitu.
Ini masih nunggu di Rumah Sakit Kramat Jati, Pak.
Meski nasib Mary hingga kini belum diketahui,
Namun keluarga berharap ada keajaiban dalam musibah ini.
Sambil berharap korban segera ditemukan.